Saudara, warga Kabupaten Wakatobi, Sulawesi Tenggara berdesak-desakan demi membeli bahan pangan murah di pasar murah yang digelar pemerintah daerah setempat.
Sejumlah warga mengaku mengantre sejak pagi di lokasi pasar murah.
Saat dibuka, warga langsung berdesak-desakan untuk mendapatkan bahan pangan dengan harga murah.
Dalam waktu yang tidak terlalu lama, bahan pangan murah ludes terjual.
Panitia menyiapkan 2.000 kupon yang dibagi ke masyarakat sebagai syarat membeli bahan pangan murah.
Ketahanan Pangan Kabupaten Wakatobi bekerjasama dengan Bulog, Perum Bulog dan distributor dan agen pangan adalah melaksanakan siaga.
Siaga Hari Besar Keagamaan Nasional jelang Idul Fitri tahun 2024.